Inilah uang senilai 12 juta rupiah yang ditemukan relawan pada Minggu sore.
Di bawah sepeda motor warga saat petugas berupaya membersihkan reruntuhan pasca banjir bandang. Tek yakini aku dulu.
Setelah dibersihkan, uang sempat disimpan petugas di posko bencana yang ada di Balai Desa Kalibaru Wetan.
Temuan ini langsung diunggah ke media sosial oleh petugas.
Usut punya usut, uang itu ternyata milik Harisas, warga Kalibaru Wetan, Kecamatan Kalibaru, Banyuwangi.
Yang menjadi korban banjir bandang.
Uang yang disimpan di lemari pakaian itu ikut hanyut setelah dapur rumahnya rusak diterjang banjir bandang.
Pria 52 tahun itu mengaku sangat bersyukur uangnya bisa ditemukan kembali.
Sebelumnya saya ucapkan terima kasih kepada
Relawan yang sudah menemukan uang.
Saya akan menyumbangkan atau sedikit saya sumbangkan kepada adik saya yang saat ini.
Masih terbaring di rumah sakit.
Inilah detik-detik kepanikan dan jeritan histeris warga saat memanggil nama seorang nenek.
Yang tertimbun material longsoran setinggi 20 meter di Afdeling Tanah Manis, Desa Sidomulyo, Jember, Jawa Timur.
Saat longsor terjadi, Nenek Tijeh diketahui sedang makan di dalam rumah.
Nenek berusia 65 tahun ini ditemukan petugas meninggal dunia tertimbun material longsoran.
Sementara cucunya yang berusia 20 tahun selamat meski sempat tertimbun.
Sementara Selasa pagi, akses jalan menuju dusun yang sebelumnya terisolasi.
Akhirnya bisa dilalui setelah BPBD Jember mendatangkan alat berat.
Untuk membersihkan longsoran tanah yang menutup jalan masuk kawasan.
Warga dibantu petugas dan relawan berusaha menyelamatkan harta benda yang tertutup lumpur pekat.
Barang yang ada di dalam rumah dikeluarkan untuk dibersihkan meski kondisinya mengalami rusak parah.